Berdasarkan kesimpulan fakta-fakta dalam persidangan, Majelis Hakim meyakini bahwa pengamanan senjata milik Yosua oleh terdakwa Ricky Rizal merupakan kehendak Putri Candrawathi.
Hal ini disampaikan Majelis Hakim Morgan Simanjuntak dalam sidang dengan agenda pembacaan vonis terdakwa Kuat Maruf di Pengadilan Negeri Jakarta Selatan Selasa siang.
Dalam pemaparannya, Morgan Simanjuntak menjelaskan ada dua senjata milik Yosua yang diamankan.
Dalam perjalanan ke Jakarta dari Magelang, Ricky Rizal menyimpan senjata tipe HS di dashboard mobil.
Hal itu diketahui dan dibantu oleh terdakwa lainnya, Richard Eliezer, yang menyimpan senjata laras panjang milik Yosua di jok kursi mobil.
Hakim menyebut keberadaan senjata di dalam mobil memang sudah diketahui dan dikendaki oleh terdakwa Putri Candrawati.
Menimbang bahwa mengenai senjata HS milik korban Yosua Hutabarat oleh saksi Ricky Rizal selanjutnya diambil dan diletakkan dalam dashboard.
Milik mobil B1 Mah yang diketahui saksi Richard Eliezer.
Sedangkan saksi Richard Eliezer membantu membawakan senjata Steyr serta meletakkan di bawah jok kursi depan mobil B1 Mah.
Dihubungkan dengan perintah saksi Putri Chandrawati di rumah Saguling.
Sehingga saksi Richard Eliezer membawa senjata laras panjang Steyr nomor pabrik 14 USA 247 ke lantai 3.
Ditunjukkan saksi Putri Candrawathi agar diletakkan di lemari penyimpanan senjata yang terletak di kamar pribadi saksi Putri Candrawathi.
Serta suaminya saksi Ferdi Sambo.
Serta dihubungkan pula dengan ketika saksi Ferdy Sambo menanyakan keberadaan senjata HS milik korban Yosua kepada saksi Richard Eliezer di lantai 3 rumah Saguling.
Dapat diketahui saksi Ricky Rizal telah menyampaikan kepada.
Saksi Putri Candrawathi bahwa saksi Ricky Rizal telah mengamankan senjata HS milik korban Yosua Hutabarat.